Berat, Bu. Dari sejak hari anak saya diculik sampai detik ini saya terus mencari anak.
Saya ke mana-mana, tapi saya nggak pernah menemukan anak saya. Tolong kasih tahu saya umur.
Sebelumnya saya minta maaf, Bu. Gara-gara
Terjadi kesalahpahaman antara Ibu Nena, Aida, dan Pak Firman. Tapi kain itu, kain saya, Bu. Kain itu yang
Dipakai oleh bayi saya ketika dia diculik. Saya ingat betul itu kain saya. Tapi kain pembungkus itu bisa
Saja sama, Bu. Belum tentu Aida itu anak ibu. Emangnya umur anak ibu sama dengan Aida? Mereka seumuran.

Lalu hilangnya kapan, Bu?

Lila sudah mau melahirkan sekarang, Pak Firman.
Baik, Pak Firman.
Malam ini juga saya ke rumah.
Bu, jadi tanggal hilangnya bayi saya itu sama dengan saat istrinya Pak Firman melahirkan?
Bu, Ibu pasti tahu sesuatu.
Pasti ada yang terjadi sesuatu kan, Bu?
Kamu tunggu apa lagi?
Cepat kamu bawa pergi dari sini.
Atau kamu bilang sama Lila kalau bayi itu sudah meninggal?
Bu, apa mungkin anak Ibu Lila dari Pak Firman meninggal dunia?
dan kemudian ibu lila meninggal dunia
Bayi lain untuk menggantikannya biar Pak Firman gak sedih, iya Bu?
Tidak terjadi apa-apa.
Ibu bohong kan, Bu?
Ibu kelihatan seperti menutupi sesuatu.
Saya mohon kalau ibu tahu sesuatu.
Kasih tahu saya, Bu.
Ibu kan juga seorang perempuan, seorang ibu.
Itu sangat berat, Bu.
Dari sejak hari anak saya diculik sampai detik ini saya terus mencari anak saya ke mana-mana.
Tapi saya nggak pernah menemukan anak saya.
Tolong kasih tahu saya, Bu.
Tolong kasih tahu saya kalau Aida itu anak saya.
iya kan bu
iya kan bu

Aku nggak boleh bilang apa-apa dulu kalau waktu itu Pak Firman memang pernah nyuruh aku membuang anaknya Lila.
Apalagi masih belum pasti kalau orang ini adalah ibu kandungnya Aida.
Aku harus selidiki dulu dan mencari tahu di mana sebenarnya anaknya Lila. Paling enggak,
Aku bisa menebus kesalahanku karena selama ini aku sudah membohongi Pak Firman.
Bu, Ibu tenang dulu.
Dengarkan saya baik-baik, Bu.
Saya memang yang membantu melahirkan Lila.
Tapi, Bu, bayi Lila tidak mati.
Saya langsung kasih ke Pak Firman.
Dan Pak Firman langsung menamainya Aida.
Bukan bayi ibu.
Yakin betul Aida anak saya.
Ibu bohongin saya kan, Bu?
Ya sudah, Bu.
Kalau ibu nggak percaya.
Tapi memang itu keadaannya.
Indira, kamu sudah pulang, sayang?
Ngapain sih aku ngurusin Aida?
Mana aku tahu kabar dia kayak gimana.
Ngapain aku mikirin dia sih?
Aida itu kan teman dekat kamu.
Masa kamu gak peduli?
Mama, aku itu gak sudi peduli sama dia.
Dia itu seorang penipu, Ma.
Ngapain aku peduli sama seorang penipu kayak dia?
Mah, kalau Mama mau tahu kabarnya Aida,
Kenapa nggak Mama telepon Pak Firman aja?
Mama kan temen deketnya dia.
Walaupun dia seorang penipu.
Dia tetap teman kamu.
Mama kenapa sih?
Kok sikap mama aneh banget?
Kenapa Mama sampai segitunya belain Aida?
Iya, mungkin ini karena rasa bersalah Mama sama Aida.
Peristiwa itu selalu menghantui Mama.
Aku sama sekali nggak tahu rahasia apa yang Mama simpen.
Apa jangan-jangan cuman Indira yang tahu?
Jangan bilang kalau kamu nggak ingat dengan semua peristiwa yang sudah Mama ceritakan sama kamu.
Kamu tuh kaget banget waktu mendengar berita ini pertama kali.
Tapi gara-gara kecelakaan kemarin,
Aku suka jadi lupa, Ma.
Bagaimana Mama nggak punya perasaan bersalah?
Peristiwa itu menghantui Mama seumur hidup ini.
Karena masalahnya Mama sudah menabrak ibunya Aida kan.
Mama yang udah nabrak mamanya Aida sampai meninggal.
Kenapa Riza bisa sampai mendengar hal ini?
Kenapa Indira malah seperti kelihatan tidak tahu apa-apa?
Apa benar yang barusan dikatakan Indira bahwa tante yang menabrak Ibu Aida hingga meninggal?
Tolong jawab, Tante.
Dan kalaupun hal itu benar, kenapa tante nggak ngaku dari dulu?
Jangan desak mama aku kayak gitu.
Tante yang menabrak ibunya Aida sampai meninggal.
Saya menabrak ibunya Aida sampai meninggal.
Kalau begitu Tante harus mengakui perbuatan Tante.
Tante gak mau dimasukin penjara.
Tante nggak mau. Tante nggak.

Tante udah.
Tante.
Tante berdiri aja.
Tante, kamu tidak akan melaporkan kepada siapa-siapa.
Aku akan merahasiakan hal.